Antrean kendaraan roda 4 dan pemudik dari Pulau Bali menuju Pulau Raas, Sumenep, Madura.
Memadati pelabuhan kapal feri Jangkar Situbondo Rabu pagi.
Mereka memilih mudik lebih awal karena khawatir dengan larangan mudik.
Yang dikeluarkan Presiden Jokowi mulai 24 April mendatang.
Mereka pun harus berdesakan dan berlarian untuk bisa segera masuk dermaga menuju kapal.
Di dalam kapal Dharma Kartika ini, petugas pun dibuat kewalahan untuk mengatur.
Karena warga saling berebut masuk duluan.
Aksi mudik ini terjadi setelah mereka panik akan kebijakan tidak boleh mudik.
Jika pulang menjelang Lebaran nanti.
Apalagi sejak Selasa kemarin, Presiden Jokowi telah memastikan.
Bahwa larangan mudik diberlakukan untuk Jakarta.
Serta wilayah-wilayah yang menetapkan PSBB dan juga daerah yang merupakan zona merah.
Setelah larangan mudik bagi ASN, TNI Polri, dan pegawai BUMN sudah kita lakukan.
Pada minggu yang lalu, pada rapat hari ini.
Saya ingin menyampaikan juga bahwa mudik semuanya akan kita larang.
Pemudik juga panik terkait pembatasan isi muatan kapal hingga 50%.
Tidak adanya petugas syah bandar yang memperketat muatan.
Membuat sejumlah mobil yang bertahan sejak 10 hari lalu akhirnya bisa masuk ke dalam kapal.
Mereka nekat pulang kampung lantaran usaha mereka di tempat-tempat wisata Bali sudah tutup.
Akibat pandemi global virus COVID-19.
Info bahwa nanti ketika bulan puasa itu akan dipersulit.
Tidak bisa mudik itu. Terus akhirnya?
Ya, akhirnya sebelum itu diberlakukan di Kota Situbondo, ya kami mudik duluan. Mudik duluan.
Ya udah nggak ada bekal untuk makan di sana.
Kayak kota mati.
Jualan spinner langsung ke orang luar itu. Oh. Jadi.
Langsung kena dampaknya kalau kayak saya.
Ya udah nggak ada bekal untuk makan di sana.
Emang sana seperti apa suasananya?
Sepi kayak kota mati.
Jualan souvenir langsung ke orang luar itu.
Jadi langsung kena dampaknya kalau kayak saya.

Pelarangan mudik oleh pemerintah akan mulai diberlakukan pada 24 April mendatang.
Warga di Pulau Raas dari Pulau Bali yang menyeberang melalui pelabuhan ini.
Diperkirakan telah lebih dari 3.000 orang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.